Satu hal yang juga penuh tantangan, perlu ada koordinasi yang baik antara orang
Dan juga anak ya. Lalu bagaimana dengan tips parenting saat pandemi? Kami telah merangkum beberapa pertanyaan dari
Pakar. Sudah bergabung melalui sambungan Zoom dengan Ibu Roslina Verauli, psikolog.
Klinis Anak, Remaja, dan Keluarga. Selamat sore, Mbak Vera. Saya sapa sebentar. Selamat sore, Mbak Mevri. Ya. Sehat kondisinya? Alhamdulillah ya, 7 bulan masih sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah, semoga selalu sehat pastinya.
Ini ada sejumlah warganet yang kepo sekali ingin tahu bagaimana sih tips-tipsnya.
Untuk bisa tetap bisa menjalankan parenting yang baik pada masa pandemi ini.
Kita akan bacakan pertanyaannya ya, Mbak Vera.
Ada beberapa warganet yang sudah mengajukan lewat akun Twitter.
Dan juga Instagram CNN Indonesia.
Kita akan buka bersama, ini dia pertanyaan yang pertama.
Yang pertama dari Encep Suryana, dia bertanya,
Kiat apa yang bisa kita lakukan saat anak-anak sudah bosan dengan rutinitas di rumah saja?
Belajar di rumah, bermain di rumah, semuanya serba dari rumah.
Apa yang bisa kita lakukan, Mbak Vera?
Nah, lihat ya.
Tadi ucapan bapaknya adalah gini.
Semua dari rumah, belajar, bermain.
Semua dari rumah.
Artinya apa? Kegiatannya monoton ya.
Jadi kita bantu anak pahami dulu situasinya.
Yang pertama kegiatannya monoton.
Ya, bayangkan 7 bulan di rumah aja.
Belajar semua dari rumah, bermain.
Dari rumah pertama itu monoton.
Yang kedua, otomatis kemampuan anak untuk bermain, menghibur dirinya terbatas.
Karena memang kegiatan sedang dibatasi.
Nggak cuma di rumah kita kok, tapi sedunia gitu kira-kira.
Yang ketiga, anak terjebak nih sekarang.
Dalam situasi yang mereka aja nggak punya kendali.
Artinya situasinya berkepanjangan seperti karantina misalnya ya.
Atau school from home yang berkepanjangan dan anak tak punya kendali.
Nggak tahu kapan bisa ketemu temannya lagi, gurunya lagi, dan lain-lain.
Apa yang bisa kita lakukan ketika anak kehilangan kemampuan untuk secara apa namanya, untuk mampu menciptakan menciptakan kegiatan buat diri mereka sendiri.
Fun, bermain punya inisiatif gitu kan ya.
Nah, bantu anak untuk mulai memaknai kegiatan-kegiatan yang dia sukai.
Sayangnya, nggak semua anak punya kemampuan demikian.
Karena orang dewasa yang mampu memikirkan apa ya hobinya saya, apa ya minatnya saya.
Yuk kita bantu anak-anak mengenali hobi mereka, minat mereka.
Ada banyak yang bisa dieksplor.
Kita ekspornya dari mana dong kalau begitu?
Mungkin di awal bisa saja kita memulainya dari YouTube misalnya.
Agar anak tidak adiksi sama YouTube-nya.
Karena kebosanan sehari-hari tadi, paparan yang rutin dan monoton.
Ya, bisa bikin anak adiksi jadinya sama YouTube ketika dia mencari sesuatu yang fun di YouTube.
Lihat apa yang kira-kira mereka sukai.
Kemudian kita order misalnya.
Contoh ya, anak-anak tertarik melihat YouTube Marble misalnya.
Yang mainnya putar-putar, putar-putar, mereka bangun sendiri, desain sendiri.
Yuk kita order misalnya kayak gitu kan ya, untuk mereka susun sendiri.
Ya, bersama orang tuanya mungkin.
Jadi anak-anak punya excitement.
Ada kebersamaan baru dengan orang tua.
Bisa punya hobi baru.
Bahkan mereka jadi mulai mengenal dirinya sendiri.
Mengenal diri sendiri, bikin anak tahu apa yang bisa mereka explore dari diri mereka.
Jadi kesenangan itu dieksplornya dari dalam.
Bukan dari luar lagi.
Mudah-mudahan ini membantu.
Baik, berarti Mbak Vera kita harus temukan dulu nih ya hobinya anak apa.
Kemudian apa yang menjadi interestnya mereka.
Nanti bisa dilakukan bersama dengan orang tua.
Itu tadi bisa jadi alternatif agar tidak jenuh kegiatannya itu itu saja ya.
Baik, Mbak Vera, tapi kalau tadi kita bicara soal anaknya. Ya.
Sekarang ada pertanyaan juga nih dari warganet.
Mewakili suara hati orang tua yang sudah sekolah dari rumah gitu.
Apa-apa dari rumah.
Ini pertanyaannya saya akan bacakan ya.
Ada dari Naida Febrina yang bertanya.
Apa yang harus dilakukan orang tua untuk menghindari kejenuhan dalam menghadapi situasi belajar di rumah?
Karena kan orang tua juga stres nih.
Sering marah akhirnya sama anak.
Kira-kira solusinya seperti apa sih?
Ini sama juga dengan pertanyaan dari Grafni_Hai.
Yang bertanya gimana cara menjaga mood orang tua nih saat menjalankan sekolah online.
Karena kan perlu koordinasi ya.
Gak cuma harus jaga mood anak, tapi jaga mood orang tua juga.
Silakan Mbak Vera.
Karena orang tua merasa bahwa orang tua punya andil besar nih sekarang untuk turun terjun.
Mendampingi, supervise anak-anaknya sehari-hari.
Mm-hmm.
Padahal orang tua kan punya kerjaan sendiri.
Mereka punya pekerjaan dan karir.
Mereka punya urusan rumah tangga.
Mereka punya anak, jangan-jangan lebih dari satu, bisa tiga, bisa empat.
Mereka punya urusan dengan pasangan dan dirinya sendiri.
Ya, ketika Anda membebankan diri Anda, membebani diri Anda dengan kegiatan memberikan supervisi anak sekolah sepanjang hari.
Ada tiga anak atau dua anak, selesai nasib para papa mamanya.
Jadi apa yang bisa kita lakukan?
Mumpung anak sedang dalam situasi yang terisolir dari teman-temannya.
Mereka sedang belajar melalui internet jarak jauh.
Anak butuh dilatih untuk mandiri belajar.
Apa itu mandiri belajar?
Dalam bahasa psikologi pendidikannya adalah nanti self-regulated learning.
Jadi anak nggak perlu dituntun sama orang tua, ya ditemenin, ditungguin, disupervise.
Kecuali anak-anak bawah umur ya.
Dan kemudian betul-betul sampai orang tua seharian nungguin anaknya, orang tua akan kelelahan dan ini terlalu monoton.
Orang tua yang tertekan sebetulnya.
Bantu anak untuk regulate ya proses belajar mereka sendiri.
Caranya gimana agar anak mampu mandiri belajar?
Yuk kita ajak kerjasama guru di sekolah.
Kita dorong guru untuk yang pertama, kegiatan belajar bisa kok dilakukan berkelompok.
Jadi anak dikumpulkan dalam kelompok-kelompok.
Nanti Zoom atau Gmeet-nya ya bisa dilakukan berkelompok.
Mengapa peer tutorial ini penting?
Biar anak merasa bahwa.
Dia juga punya otonomi.
Atas kegiatan belajar yang dia lakukan bersama teman-temannya.
Dan yang paling penting adalah.
Anak merasa bahwa dia belongs to.
Dia menjadi bagian dari kegiatan belajar sama teman-temannya.
Dan ini fun.
Jadi bisa lakukan ini atau bisa kita berikan kegiatan project-project mandiri yang kreatif.
Semua guru sekolah punya kurikulum.
Namun sedunia sekarang, satu dunia sedang melakukan slowing down.
Kurikulum ada, kita slowing down.
Bukan off, bukan berhenti.
Jadi apa yang kita lakukan selama slowing down?
Ya, berikan anak kegiatan-kegiatan yang juga kreatif.
Jadi nggak melulu daring, online 7 jam gitu kan.
Itu salah satu yang bisa kita berikan.
Siap, Mbak Vera.
Berarti harus ada koordinasi lagi-lagi ya antara orang tua dan juga anak.
Agar keduanya tetap bisa optimal menjalankan segala kegiatan yang di rumah saja.
Tapi juga masih tetap bisa sehat fisik, mental, dan juga sosial.
Terima kasih banyak Mbak Vera sudah bergabung bersama kami sore hari ini.
Sama-sama, Mbak Mevri.
Ya, bagi Anda yang masih memiliki pertanyaan terkait dengan COVID-19,
Anda bisa mengirimkan pertanyaan dengan mention akun Twitter kami di @cnniddaily.
Atau bisa juga komentari unggahan kami di laman Instagram @cnnindonesia TV.
Jangan lupa dikasih hashtagnya ya, warganet kepo COVID-19.
Dan ini dia, khusus untuk hari Minggu besok, kami akan mengangkat tema.
Bagaimana sih cara menjaga imunitas di tengah pancaroba dan corona?
Akan ada dokter spesialis gizi klinis, yakni Dr. Maria Haryono yang akan menjawab pertanyaan Anda.
Ada rekan saya juga nanti, Fani Maniar yang siap membacakan pertanyaan Anda.